Salah satu yang terdampak PSBB DKI Jakarta adalah daerah penyangga DKI Jakarta. Kita memiliki
Untuk mengantisipasi hal tersebut, pada Kamis sore, sejumlah pemerintah daerah penyangga DKI.
Melakukan rapat koordinasi dengan Gubernur DKI, pemerintah Provinsi Jawa Barat, dan kementerian yang terkait.
Salah satunya Pemkot Bogor yang langsung menggelar rapat koordinasi di area Taman Sempur, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sambil menunggu kepastian langkah dari pemerintah DKI, Pemkot Bogor mengaku harus memperpanjang kebijakan PSBMK selama 3 hari ke depan.
Sementara itu, Wali Kota juga mendesak Gubernur DKI mempertegas aturan keluar masuk warga di kota penyangga.
Sehingga dapat mempersempit resiko warga eksodus aktivitas ke wilayah Bodebek.
Plusnya adalah warga Bogor yang bekerja di Jakarta.
Kalau betul-betul PSBB total itu kan WFH, sehingga kemungkinan terpaparnya berkurang.
Selama ini banyak data terpapar di Jakarta, itu plusnya.
Tapi bahayanya adalah kalau di Jakarta semuanya lockdown.
Sementara di Bogor tidak, nanti orang Jakarta dan sekitarnya akan lari ke Bogor.
Baik untuk wisata, makan, jalan, pertemuan, dan lain-lain.
Nah, ini kan harus kita antisipasi.
Sementara itu, pemerintah Kota Bekasi masih menunggu rapat koordinasi selanjutnya.
Di tingkat pemerintah pusat, Provinsi DKI Jakarta, dan Jawa Barat.
Yang rencananya akan diputuskan pada Senin mendatang.
Untuk memaksimalkan PSBB, ahli pandemi dari Griffith University, Dicky Budiman.
Menyatakan pembatasan sosial berskala besar harus dilakukan secara serentak.
Antara Jakarta dengan daerah penyangga.
Belajar dari PSBB.
Sebelumnya, untuk meningkatkan efektivitas dan kemungkinan keberhasilan ya.
Dalam kaitan nanti angka reproduksinya satu atau di bawah satu.
Nah itu mau tidak mau karena aktivitas yang bekerja di Jakarta ini.
Banyak dari daerah penyangga Jakarta.
Maka sangat disarankan PSBB yang dilakukan itu.
Bersifat serentak dengan daerah-daerah penyangga.
Ini menunjukkan strategi pengendalian ini tidak bisa parsial.
Dan pemerintah pusat harus turun tangan.
Dicky juga mengingatkan bahwa ongkos sosial dan ekonomi PSBB sangat tinggi.
Oleh karena itu perlu strategi komunikasi yang tepat.
Agar setelah PSBB tidak terjadi lagi peningkatan kasus secara signifikan.
karena turunnya kewaspadaan masyarakat. Tim Liputan.